Inilah detik-detik aksi seorang pemotor di Makassar yang memotong laju iring-iringan kendaraan Presiden Joko Widodo.
Saat kunjungan kerjanya Rabu 29 Maret kemarin.
Kemunculannya secara tiba-tiba membuat warga sekitar Jalan Gunung Bawakaraeng terkejut.
Selanjutnya pemotor tanpa menggunakan helm dengan knalpot brong ini pun kabur.
Sementara, iring-iringan juga seolah tidak terpengaruh dan tetap melintas.
Alhasil, aksi si pemotor nekat ini pun viral di media sosial.
Sebelumnya iring-iringan kendaraan mengantar Presiden Joko Widodo dan rombongan di gerbang utara Pasar Terong melalui Jalan Masjid Raya.
Dan selanjutnya rombongan akan dijemput di gerbang selatan Pasar Terong, tepat di Jalan Gunung Bawakaraeng.
Pasca viral dan aksinya meresahkan, tim gabungan Resmob Polda Sulawesi Selatan bersama tim Jatanras Polrestabes Makassar memburu si pemotor.
Dan sekitar pukul
Sore atau Kamis 30 Maret tadi, si pemotor ditangkap.
Ia tidak lain adalah Darul, warga Jalan Baronang, Kelurahan Barana, Kecamatan Makassar.
Barang bukti motor yang digunakan juga sudah diamankan.
Kondisi motor spesialis balap liar ini sudah berubah.
Tidak tahu bahwa Bapak Presiden mau lewat. Dan saya melawan arus dan saya kaget dan panik langsung memotong kanan. Dan saya minta maaf kepada Bapak Presiden.
Meski ditangkap, pemuda 18 tahun ini tidak diproses hukum dan dibina atas permintaan Presiden Joko Widodo.
Polrestabes Makassar yang menanganinya akan melaksanakan permintaan sang presiden.
Beliau menginginkan lebih mengaktifkan sosialisasi terhadap Kamsotricablantar.
Orang berkendaraan dengan tertib.
Sehingga tidak mengganggu pengguna jalan lainnya.
Meski Darul tidak ditahan, namun motor milik temannya akan diselidiki.
Lantaran diakui sering digunakan dalam ajang balap liar.
Kondisi motor ini jauh dari standar.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.